Kementerian Kesehatan akan segera menerbitkan peraturan Menteri Kesehatan tentang harga vaksin gotong royong.
Warga negara asing, pemegang kartu izin tinggal tetap dan juga kartu izin tinggal sementara.
Kesehatan akan menerbitkan Permenkes terkait daripada harga vaksin gotong royong.
Dan kemudian terkait dengan jenis vaksinnya adalah vaksin Sinopharm yang sudah komit untuk masuk.
Sejumlah sekitar 7 juta dan dengan opsi 7 juta dan juga ada 7,5 juta Sinopharm.
Itu yang sudah binding ditargetkan sampai bulan Juli.
Opsinya 7,5 dan ada 5 juta CanSino yang sedang dalam.